Jumat malam, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto mengumumkan nama baru koalisi pengusungannya di Pilpres 2024.
Bila sebelumnya bernama Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya, kini menjadi Koalisi Indonesia Maju.
Hal ini diumumkan Prabowo pada acara HUT PAN ke-25 di Jakarta pada Senin.
Prabowo menyebut ia dan para ketua umum parpol pendukungannya, yakni Golkar, PKB, dan PAN hingga PPB adalah tim Presiden Joko Widodo.
Prabowo pun menyinggung keberhasilan gagasan Joko Widodo dan berniat penuh melanjutkan hal itu.
Maka para ketua umum telah berdiskusi dan memberembukan nama baru, yaitu nama Koalisi Indonesia Maju akan dipakai untuk menggantikan nama Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Sebelumnya KKIR hanya diisi oleh Gerindra dan PKB.
Namun pasca deklarasi Golkar dan PAN, maka koalisi ini bertambah jadi 6 anggota yang terdiri dari 4 parpol parlemen dan 2 parpol non-parlemen. Beberapa partai besar, partai bersejarah.
Yakni Partai Gelora dan PBB. Dan untuk itulah saya sepenuh hati saya ingin teruskan perjuangan beliau dan bersama.
Kita tadi kita berembuk, para ketua umum tadi berembuk walaupun sebentar, ya Pak Zul, Pak Airlangga, Gus sama Profesor, kita
Koalisi kita beri nama Koalisi Indonesia Maju.